Diduga sakit hati gara-gara asmara, dua orang pemuda tak dikenal menyiram seorang guru PAUD di Sidoarjo dengan air keras.
Akibatnya wajah dan tubuh korban membengkak dan harus menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Beginilah kondisi Nur Faizah, warga desa Singkalan, Kecamatan Balongbendo, Sidoarjo, korban penyiraman air keras oleh orang tak dikenal.
Akibatnya wajah dan beberapa bagian tubuhnya mengalami luka bakar dan membengkak.
Bahkan kakinya pun terkena siraman dan terluka cukup parah hingga untuk berjalan pun dirinya harus dipapah petugas.
Peristiwa penyiraman bermula ketika korban tengah melintas di Jalan Raya Balongbendo, Sidoarjo.
Usai mengajar di sebuah PAUD tak jauh dari lokasi kejadian menuju kota Sidoarjo.
Tiba-tiba motor yang dikendarai bersama rekannya, Siti Khoiria, disalip motor yang dikendarai dua laki-laki.
Ketika posisi sejajar, pelaku yang berboncengan dan menggunakan cadar langsung menyiramkan air keras ke wajah.
Nur Faiza yang duduk di boncengan.
Beruntung korban sempat menghindari siraman sehingga tidak semua wajahnya terkena air keras.
Selain mengenai Nur Afiza, siraman air keras juga mengenai punggung Siti Koiria.
Saat itu Ibu sempat menghindar? Menghindar.
Karena dia kok mencurigakan nyalipnya.
Dari kiri, terus dia ngambil barang dari sakunya, saya sempat menghindar.
Tapi dia punya lubang yang besar.

Dari hasil penyelidikan dan keterangan korban, diduga motif penyiraman air keras karena sakit hati kepada korban.
Pasalnya saat kejadian tidak ada barang berharga yang hilang dan sasarannya adalah wajah korban.
Sampai saat ini kita tidak dapat informasi untuk menangkap si pelaku.
Ya, kesimpulan mungkin dari kejadian ini kesimpulannya mungkin ini dimungkinkan asmara, di korban asmara.
Hingga kini pihak kepolisian masih terus melakukan penyelidikan dan pengejaran kepada kedua pelaku penyiraman air keras.